Kesal jalan rusak tidak kunjung diperbaiki, puluhan warga Kandangan Gresik Selasa siang melakukan aksi tanam pohon pisang di tengah jalan.
Warga meminta pemerintah segera bereaksi memperbaiki jalan, sementara belasan pengusaha memprotes penutupan jalan rusak karena berdampak pada operasional perusahaan.
Kesal lantaran jalan rusak tak kunjung diperbaiki, puluhan warga desa Kandangan, Kecamatan Cerme, Kabupaten Gresik, Selasa siang menggelar aksi demo menanam pohon pisang di jalan desa setempat.
Aksi ini merupakan proses terhadap kerusakan jalan Desa Kandangan yang tak kunjung diperbaiki selama hampir satu tahun lebih.
Selain aksi tanam pohon pisang dan menguruk pasir, warga juga menggelar aksi teatrikal kecelakaan untuk menunjukkan betapa bahayanya kondisi jalan bagi para pengguna kendaraan.
Sementara dalam waktu bersamaan, belasan perwakilan pengusaha di kawasan Cerme menggelar aksi demo memprotes pemasangan portal di pertigaan Jalan Raya Cerme yang dilakukan oleh Dinas PU Kabupaten Gresik.
Sempat terjadi ketegangan saat pertemuan berlangsung.
Para pengusaha menuntut portal dibuka karena menghambat suplai bahan baku industri yang berdampak pada berhentinya operasional perusahaan.
Sementara Camat Cerme menyatakan pemasangan portal tersebut guna mengantisipasi agar kerusakan jalan tidak bertambah parah.
Cuma kemarin pas rapat koordinasi terakhir tanggal Pak ya, itu rencana ada peningkatan kapasitas jalan.
Akibat pemasangan portal di pertigaan Jalan Raya Cermee tersebut, sebanyak 40 perusahaan.
Kini tidak bisa beroperasi karena akses jalan tertutup.